Kontingen dari provinsi yang ada, silahkan Anda datang ke Papua.
Bahwa Papua sudah siap menanti Anda dan kita akan sukseskan PON 20 Papua dan Peparnas ke-16 di Papua.
Suksesan PON ini bukan hanya untuk masyarakat Papua, tapi adalah kesuksesan masyarakat seluruh Indonesia.